Satu lagi kuliner yang sedang viral di kota Surabaya. Dijuluki nasi minyak karena ini serba
Berminyak. Ayam atau bebeknya digoreng, kemudian kubisnya juga digoreng, dan sambal sama bumbu.
Kuningnya diguyur minyak. Kalau rasanya, dagingnya ini empuk. Saya pesan bebek ya. Kemudian sambalnya.
Tidak terlalu pedas, jadi bisa dinikmati. Dan bumbu kuningnya gurih. Mulai pukul 7 malam, nasi
Ayam dan bebek goreng milik Buhori di Surabaya, Jawa Timur sudah diserbu.
Pembeli. Awalnya menu dagangannya ini tidak diberi nama. Nama nasi minyak ternyata.
Pemberian pembeli. Daging ayam dan bebek dicelupkan ke dalam campuran air, garam,
Serta bawang lalu digoreng. Kubis pun digoreng karena permintaan pembeli. Sementara itu sambal.
Dan bumbu kuning disiram minyak goreng panas supaya aroma dan rasanya lebih nikmat serta.
Teksturnya tidak kering. Biar tambah gurih, kadang-kadang itu anak-anak ya kalau nggak mau ya nggak.
Apa bumbu tok gitu. Ya enggak kering, yang kering aja, Pak, ya boleh gitu. Nasi minyak sudah eksis keliling kampung sekitar di.
Dinoyo sejak 2002. Kemudian sekitar 2006 atau 2007, lapaknya menetap di Jalan Mojopahit dan buka
Hingga pukul 1.30 dini hari. Seporsi nasi ayam dan bebek dijual dengan harga yang sama.
Rp20.000. Rasa daging ayamnya enak sih, bumbunya kayak merasuk gitu di dalam daging ayamnya. Tadi sempat lihat nggak kalau di situ banyak
Minyaknya itu jadi masalah nggak buat Cece atau gimana?
Kan ini kayak sekali-sekali gitu. Jadi menurut saya nggak apa-apa.
Sajian berminyak tentu bukan hanya nasi minyak ini.
Banyak pula makanan ringan ataupun makanan berat lain yang mengandung minyak yang digemari pembeli.
Lemak yang terkandung dalam minyak sebenarnya bermanfaat bagi tubuh.
Bagi bayi hingga anak berusia 18 tahun, lemak baik untuk menambah energi dan pertumbuhan.
Sementara itu, bagi orang dewasa selain menambah energi, lemak membantu melarutkan vitamin A, D, E, dan K dalam tubuh.
Dalam sehari konsumsi minyak bagi orang dewasa yang disarankan maksimal 4 sendok teh.
Adapun yang sedang berdiet, mengalami obesitas, atau menderita penyakit seperti jantung koroner disarankan mengkonsumsi kurang dari itu.
Selain itu, idealnya minyak juga hanya sekali digunakan dan maksimal 3 kali pengulangan.
Jika minyak dikonsumsi berlebihan, bisa mengakibatkan obesitas atau penumpukan lemak yang berlebihan, penyumbatan pembuluh darah, penyakit jantung koroner, ataupun kanker.
Setiap 1 gram lemak mengandung 9 kalori, sedangkan setiap 1 gram protein dan karbohidrat masing-masing hanya mengandung 4 kalori.
Dosen penilaian status gizi Stikes Hang Tuah Surabaya, Luki Mundiastuti menyarankan agar mengatur porsi dan keberagaman menu makanan dengan sayur dan buah.

Sepertiga berikutnya baru buah. Jadi tetap harus diiringi itu.
Kalau tidak diiringi itu tadi, 4 sendok teh itu menjadi lebih terlalu tinggi juga akhirnya.
Selain menggoreng, alternatif teknik memasak bagi orang dewasa adalah mengkukus atau menggunakan air fryer.
Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.